Ke informasi berikutnya, Kepala Dinas Kesehatan Daerah Istimewa Yogyakarta Pembayun, Setyaning Astuti,
Memastikan dari awalnya tiga orang yang diduga meninggal karena antraks.
Ternyata hanya ada satu korban tewas yang dipastikan positif terpapar antraks.
Hal ini didapat setelah Dinas Kesehatan dan instansi-instansi terkait melakukan penelitian epidemiologi kepada 125 orang yang merupakan suspek antraks.
Setelah melakukan pengecekan ulang, hasilnya adalah total 87 orang yang suspek bakteri Bacillus anthracis, bakteri penyebab antraks.
Sementara untuk korban meninggal dunia, Dinas Kesehatan DIY berbeda pendapat dengan Kementerian Kesehatan.
Yang menyatakan terdapat 3 korban meninggal dunia yang positif terpapar antraks.
Dinas Kesehatan DIY memastikan dari 3 orang yang meninggal dunia diduga karena antraks.
Ternyata hanya satu orang yang dinyatakan positif.
Sementara dua lainnya meninggal karena sebab lain.
Yang MD itu satu positif, dari kementerian 3 yang positif. Nah, kami biar bagaimanapun karena ini berasal dari Gunung Kidul, maka dan kita sudah turun ke lapangan bersama-sama, jadi betul dari suspek 87 yang tadi seropositif, yang satu meninggal dunia itu memang bisa kita sebut positif antrak.
Kemudian dari 3 tadi yang 2 itu meninggal karena sebab lain.